Cepat sisir rambutku sekarang.
Sisir yang benar, jangan sampai melakukan kesalahan sedikit.
Siapa yang menyuruhmu berdiri?
Apakah kau merasa
Dia akan mengakui kalau dia yang memiliki racun itu.
Demi untuk menyelamatkanku, Syekh.
Biarkan semua penderitaan ini menjadi milikku.
Biar aku yang merasakannya.
Aku tidak mau putra putriku menjadi korbannya.
Ingat firman Allah dalam hadis qudsi.
Barang siapa yang tidak ridho atas keputusanku, walam yasbir ala.
Dan barang siapa tidak bersabar atas ujianku, walam yashkur ala.
Dan barang siapa yang tidak bersyukur atas nikmatku, falyakhruj.
Maka keluarlah kamu dari bumiku.
Dan cari Tuhan selain.
Bersabarlah atas ujian ini.
Semoga persoalan ini.
Agar terang benerang.
Aku berhasil menyempurnakan.
Jurus yang ayah ajarkan kepadaku.
Dengan tenaga dalam Nyi Blorong yang ada di tubuhku.
Aku bisa membuat jurus baru.
Jurus yang setingkat lebih tinggi.
Dari jurus pamungkas ayah.
Jurus pukulan tanpa bayangan.
Walaupun engkau sudah meninggal.
Tapi aku akan tetap memenuhi janjiku kepadamu, Ayah.
Aku akan bawa Ibu Sekarwangi ke makam ayah.
Kelak, setelah aku mengalahkan musuh bebuyutanku.
Dan aku telah membalaskan dendam ayah.
Kurang ajar! Ada yang
Kita bukan musuh.
Utusan dari Ratu Kentring Manik.
Tugasku untuk membunuh Kian Santang.
Tujuan kita sama.
Mari kita hancurkan Kian Santang.

Aku akan mengambil apa yang seharusnya menjadi milikku.
Kenapa para prajurit tertidur?
Seperti ada kekuatan sirah.
Yang melingkupi istanaku.
Aji Sirap Megananda.
oh tuhan ini
Aku
Ada orang sakti yang sedang menyatroni istanaku.
Kamu tidak selemah yang aku pikirkan.
Kamu sanggup menghindari.
Apa maksud kedatangan?
Yang tidak perlu kamu ketahui sekarang.
Kembalikan apa yang sudah kau ambil.
Aku harus mengejar orang itu.
Kejar orang ini.
Aku.
Dan dapatkan kembali.
Kujang kembar yang sudah dia curi.
Agar tidak jatuh.
Kepada orang yang salah.
Apakah kau merasa?